Koalisi Partai Demokrat, PKB, P3, dan PAN akhirnya mengajukan satu pasangan calon gubernur dan wakil gubernur.
Pada pemilihan Gubernur DKI Jakarta 2017 keempat.
Partai itu mengusung pasangan Agus Harimurti Yudhoyono dan Deputi Gubernur DKI Jakarta bidang pariwisata dan kebudayaan Sylviana Murni.
Pasangan Agus dan Silvi akan mendaftar ke KPUD DKI Jakarta pada Jumat malam nanti.
Keputusan ini disampaikan pada Jumat dini hari di kediaman Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono di Cikeas, Bogor, Jawa Barat. Saya cek dari sebelah lagi. Kalau ada yang konfirmasi belum, silakan angkat tangannya. Kalau sudah.
Keputusan diambil setelah empat partai melakukan pertemuan selama 2 hari terakhir.
Agus Harimurti dan Saudari Silviana. Dua ini adalah pasangan yang ideal, kombinasi antara seorang militer yang adimakayasa.
Lulusan terbaik di angkatannya, selalu berada di prestasi puncak dengan kedisiplinan yang tinggi.
Untuk mengawal warga Jakarta, kita butuh kedisiplinan yang tinggi dan dipadu oleh birokrat yang sangat berpengalaman.
Ibu Sylviana Murni pernah menduduki jabatan sebagai Kepala Satpol PP, sebagai Kepala Dinas Pendidikan, sebagai Wali Kota Jakarta Pusat, dan terakhir adalah Deputi Gubernur.
Sementara itu ditemui di Balai Kota DKI Jakarta, Sylviana Murni mengaku siap.
Ia juga menyatakan hubungannya dengan Gubernur Basuki Tjahaja Purnama tetap baik dan saling mendukung.
Slogan yang akan diusungnya dalam kampanye dengan Agus Harimurti adalah.
Jakarta untuk rakyat. Memang obsesi saya adalah menjadi pelayan masyarakat di mana pun. Itu obsesi saya. Dan alhamdulillah Tuhan memberikan jalan yang baik. Tadi juga Pak Ahok bilang, Bu Silvi, jabatan itu dari Tuhan. Kamera, Bu. Terus saya bilang, iya memang jabatan dari Tuhan.